Pingsan buat ngerjain gue dan lu pikir itu lucu, Rifki?
Gue kecewa sama lo, Rifki.
Kecewa banget, tau gak? Dan gue mohon lo pergi. Ini kalau gue tiba.
Bisa ngamuk dia tuh. Sus, tolong.
Temen saya dong, Sus, bawa ke UGD. Terus ini. Hati-hati, hati-hati, hati-hati.
Ya sudah, kalau memang nona rasa aman.
Mohon maaf kalau beta mengganggu.
Gue harus duduk dekat mereka.
Rara pasti kepoin soal gue ke Dewi nih.
Mending kita duduk situ yuk.
Eh, beta pamalas.
Mending kita duduk ke sana saja.
Ya udah di outdoor aja tuh biar bisa menikmati angin malam.
Ngapain sih menikmati angin malam?
Yang ada lu pada masuk angin nih.
Nah, di sini kan enak.
Nggak masuk angin, orang ada AC kok.
Lebih enak di luar, kawan.
Ada pemandangan, kalo cewe-cewe lewat.
Mulu otak lu ya.
Kepoin Rara sama Dewi.
Pelan pelan makanya lain kali.
Apaan sih sakit tau?
Ini biar saya aja ngurus.
Ini kalau boleh dibalikin gak apa ya?
Lu pingsan buat ngerjain gue.
Dan lu pikir itu lucu, Rifki?
Eh, sumpah lo ya.
Gue tuh gak nyangka kalau selera makan kita tuh sama.
Gue juga sering banget tau makan ini.
Gue jamin lo pasti bakalan sering-sering ke sini.
Aduh, beta ini paling pamalas di sini.
Padahal beta itu seng mau dengar mereka itu punya obrolan.
Beta ini tidak mau kepo-kepo, kawan.
Tapi kenapa ale ajak beta di sini?
Udah gak apa-apa lah, Div.
Lagian kepo kan nama tengah lo.
Udah makan sana.
Katanya lapar tadi.
Eh, BTW lo sering ke sini ya?
Iya, tapi sama pacar ya?
Sayangnya gue gak punya pacar.
Masa sih lo gak punya pacar?
Aigo, cewek secantik Dewi dan sekeren Dewi itu gak mungkin gak punya pacar.
Gue gak ada pacar sih.
Pasti punya PDKT-an kan?
Aduh, jangan terlalu sembur-sembur.
Ini kita kasi siram e.
Asli.
Yang itu belum gue makan.
Rara apaan sih?
Pakai nanya kayak gitu ke Dewi.
Eh, kalian kenapa sih rusuh banget di mana-mana?
Beta tadi tidak sengaja dengar nona punya obrolan.
Tapi beta saran saja toh.
Nona tidak usah jawab dia punya pertanyaan.
Karena anak-anak IPA itu toh cuman kepo saja.
Udah deh lo, gak usah ikut campur urusan gue sama Rara.
Nih lo duduk aja deh.
Ya ampun nona e.
Udah, Ra, biarin aja.
Emang dia tuh suka rese dari lahir.
Itu gara-gara lo cantik tahu, Dewi.
Makanya banyak yang pengen kepo sama urusan lo.
Jadi siapa yang lo taksir?
teman sekelas guera

Gue akan bikin Rifki kalah buat kedua kalinya.
Sel, kamu udah lihat kan gimana kelakuan dia?
Dari awal, aku udah yakin kalau dia itu cuma pura-pura pingsan.
Dia tuh pasti sengaja cuma mau modusin kamu dan ngerjain kamu.
Lo bisa gak usah jadi kompor gak?
Gue liat-liat seneng banget lo. Hah? Dapet celah buat tikung.
Ya, gitu. Sel, gue bisa jelasin.
Bisa jelasin.
Jauhin Michelle ya. Gak usah ikut campur. Eh, Sel. Apalagi sih? Gak ada yang perlu diomongin. Gak mau gue ngomong sama lo.
Ki, kan gue udah bilang, jauhin Michelle. Lo tuh cuma bawa masalah buat dia.
Lo tuh apa sih, ha? Dari kemarin ketemu gue, dialog lu kayak gitu, terus gitu, terus nggak ada yang lain apa?
Sel, aku anterin kamu pulang ya. Soalnya udah malam juga.
Gue bisa sendiri. Ntar malah ngerepotin.
Tuh kan, udah sama aku aja ya. Lagian sama sekali nggak ngerepotin kok.
Aku senang ngelakuin hal ini.
Sel, kamu masih kesel sama Rifki?
Boleh gak usah dibahas gak sih?